Warga Dusun Junjungan Desa Giriwarno,
Kecamatan Kaliangkrik, Kabupaten Magelang,
Digemparkan dengan suara ledakan pada Minggu malam.
Kejadian tersebut terjadi sekitar pukul 8 malam.
Warga yang sedang di jalan menuju rumah mereka.
Dari menyelesaikan sholat tarawih.
Mendengar ledakan dari salah satu rumah warga setempat.
Belum diketahui pasti penyebab ledakan tersebut.
Namun diduga kuat berasal dari petasan yang meledak.
Pasalnya rumah warga asal ledakan tersebut diketahui.
Selalu membuat mercon rentengan setiap jelang Idul Fitri.
Awalnya sekitar jam 8 baru pulang dari terawih.
Baru masuk rumah sampai kamar langsung ada ledakan keras.
Yang rusak bagian mana? Yang rusak pintu rusak, jendela rusak.
Semua kamar atapnya rusak.
Sama pintu-pintu belakang rusak.
Hingga Minggu malam, tim Inafis Polresta Magelang.
Masih melakukan olah.
Tempat kejadian perkara.
Sementara dikutip dari cnnindonesia.com,
Kabid Humas Polda Jawa Tengah.
Kombes Iqbal Al-Kudusi membenarkan informasi tersebut.
Bahwa ledakan disebabkan oleh petasan.
Di salah satu rumah warga.
Ledakan itu menyebabkan satu orang meninggal dunia.
Dan 3 orang menderita luka-luka.
Serta belasan rumah warga rusak.
Tim Liputan, CNN Indonesia.